Ratusan rumah di tiga kecamatan di Pasuruan, Jawa Timur terendam banjir dengan ketinggian banjir antara 50 cm sampai 1 meter.
Akibat banjir, aktivitas warga terganggu, bahkan satu sekolah terpaksa ditutup.
Tiga kecamatan di Pasuruan, Jawa Timur terendam banjir, yakni Kecamatan Rejoso, Grati, dan Winongan Sabtu pagi.
Banjir terparah terjadi di Kecamatan Rejoso, tepatnya di Desa Sadeng Rejo dan Desa Kawis Rejo.
Ketinggian air mencapai antara 50 cm hingga 1 meter.
Akibat banjir ini aktivitas warga terganggu, bahkan satu sekolah dasar negeri terpaksa diliburkan karena sekolah mereka tergenang banjir.
Ini banjir yang terjadi mulai dari semalam jam 8, mulai datang banjir sampai sekarang.
Di mana banjir ini menutup 4 dusun untuk dari Desa Sadengrejo.
Dan satu dusun dari Desa Kawisrejo.
Jadi terpaksa ini ditutup, diliburkan, karena siswa yang dari dusun Bantengan dan Rekesan dan juga Senglunglung tidak bisa masuk ke sini.
Menurut warga, banjir kali ini merupakan yang terparah sejak adanya jalan tol Gempol Pasuruan yang melintas di wilayah Desa Sadengrejo dan Desa Kawisrejo.
Banjir diduga akibat normalisasi sungai yang tidak baik sehingga air meluap ke pemukiman warga.
Ya ini Pak, kemarin kan sebelum ada tol, itu kan cepat surut.
Nah, sekarang agak lambat, Pak. Cuman dari pihak tol sudah ditinggikan yang hijau. Jadi ini masih bisa dilewati. Yang

Ya, yang di sebelah sana juga tampak, nggak bisa dilewati ya.
Akhirnya macet sepeda.
Nuntun baru sini bisa.
Warga khawatir banjir dapat semakin parah karena intensitas hujan di wilayah
Selatan desa yang merupakan pegunungan masih tinggi.
Irsa Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.